Bencana tanah bergerak di Dukuh Karanganyar Desa Sridadi ini mengakibatkan 65 rumah warga
Rusak berat. Warga penghuni rumah pun harus mengungsi ke tempat yang aman. Bencana tanah
Gerak sudah terjadi sejak 2020 dan terus berlangsung sampai saat ini. Hingga Minggu
Siang, selain merusak 65 rumah warga, dua bangunan, masjid serta musala juga rusak berat. Kejadiannya sih udah lama ini kan karena apa namanya sering hujan, jadi emang tanahnya.
Labil jalan terus gitu. Makanya setiap minggu udah apa namanya Nguruk terus gitu, capek gitu lah. Turun. Udah banyak banyak biaya kayak gitu. Jadi gimana lagi, udah darurat ini mah. Biaya itu dari.
Pemerintah sudah ada bantuan ini, Bu? Alhamdulillah sampai saat ini belum. Oh, belum ya. Yang dibutuhkan oleh warga apa, Bu? Warga apa ini? Ya, hunian yang nyaman lah.
Sebanyak 185 kepala keluarga atau 700.
Jiwa terkena dampak bencana ini. Di antaranya terdapat 53 anak dan balita, 3 ibu hamil dan 40.
Pelajar. Dari 185 KK, sebanyak 16 KK telah mengungsi ke rumah keluarganya yang lokasinya
Jauh lebih aman. Menghindari jatuhnya korban, rumah warga yang rusak mulai dibongkar oleh
Ratusan relawan gabungan. Hari ini target pembongkaran 12 rumah dari 57 rumah yang harus.
Direlokasi ke Buntara. Untuk para penghuni rumah ke mana ini korban? Untuk saat ini para pengungsi di
Dialihkan ke pondok pesantren dan tenda pengungsi yang telah kami sediakan baik dari BPBD maupun dari Dinsos. Ada berapa jumlah?
Ini relawan ini. Untuk pengungsi saat ini 100 orang. Selain membantu membongkar rumah warga
Yang rusak, relawan gabungan juga menyediakan tenda penampungan dan fasilitas umum. Imam Suripto, Brebes.